Ada kabar yang menggembirakan khususnya mungkin buat Anda yang berdomisili atau tinggal di Pulau Jawa atau mungkin berasal dari Pulau Jawa.
Ini dia pariwisata Indonesia semakin diakui dunia.
Nah, kali ini penghargaan datang dari Pulau Jawa yang dinobatkan sebagai pulau terbaik di dunia.
Versi survei salah satu situs traveling.
Pemandangan alam yang mempesona serta memiliki beberapa warisan dunia.
Menjadi alasan situs travelandleisure.com menobatkan Pulau Jawa sebagai pulau terbaik di dunia.
Dari ranking 15 besar, Pulau Jawa mendapat total nilai
Dan yang juga membanggakan, dari 15 besar pulau terbaik dunia, posisi 3 teratas berasal
Posisi kedua ditempati Pulau Dewata Bali dan posisi ketiga ditempati Pulau Lombok.
Apresiasi pun datang dari Presiden Joko Widodo.
Melalui akun Instagramnya, Presiden menyambut gembira penghargaan ini.
Terlebih dalam beberapa bulan ke depan, dua event internasional akan diselenggarakan di Indonesia.
Yaitu Asian Games 2018 yang diadakan di Jakarta dan Palembang.
Serta IMF Bank Annual Meetings 2018 di Bali.
Situs traveling travelandleisure.com setiap tahun melakukan survei kepada para pembacanya untuk menentukan World's Best Awards.
Survei tersebut untuk menentukan peringkat tempat terbaik di dunia berdasarkan pemandangan, pantai, kuliner, keramahan, serta atraksi budaya lokal.
Selain penghargaan pulau terbaik di dunia, lokasi wisata Ubud juga masuk dalam The World's Top 15 Cities 2018 peringkat 4 dan Top 10 Cities in Asia peringkat 2.
Tak ketinggalan 4 hotel di Indonesia yang masuk dalam 100 hotel terbaik di dunia juga semakin menambah lengkap penghargaan di bidang pariwisata tersebut.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Ya, pemandangan bukan hal yang diragukan.
Kenapa atau mengapa sih Pulau Jawa bisa dinobatkan sebagai pulau terbaik di dunia?
Selain keindahan alam, keberadaan beberapa situs warisan dunia versi UNESCO menjadi alasan mengapa Pulau Jawa mengalahkan 14 besar pulau lainnya di dunia.
Ini dia saya akan sampaikan kepada Anda.
Harusnya mungkin kalau saya bawa ini harusnya dengan menggunakan bahasa Jawa.
Tapi nggak apa-apa lah ya, saya kurang bisa bahasa Jawa, saya pakai bahasa Indonesia saja.
Kita akan lihat bagaimana atau apa saja sih warisan dunia di Tanah Jawa.
Hari ini kita akan pelesiran, mungkin jiwanya kalau sama kayak saya, jiwanya apa, fisiknya kantoran tapi hatinya kemudian pikirannya ada liburan ya ke mana-mana.
Kita akan lihat beberapa warisan dunia versi UNESCO yang berada di Pulau Jawa.
Jadi yang kalau misalnya Anda udah pamer-pamer atau bangga banget bisa melanglang buana keliling dunia.
Jangan dulu, tahan dulu.
Kalau belum di Instagram Anda atau di media sosial Anda, belum ada foto-foto dari 4 warisan dunia di Pulau Jawa ini.
Yang pertama kita akan lihat di Magelang, Jawa Tengah, ada siapa yang nggak tahu ya, Candi Borobudur.
Ini merupakan candi terbesar di dunia.
Candi Borobudur merupakan candi Buddha yang dibangun pada dinasti Sailendra di 780 sampai dengan 840 Masehi.
Nah, Candi Borobudur ini ditetapkan sebagai situs warisan dunia versi UNESCO.
Pada tahun 1991 setelah restorasinya selesai atau rampung dilakukan.
Ada dua kali atau dua tahapan restorasi Candi Borobudur ini.
Yang pertama pada masa atau zaman penjajahan Belanda di kurun waktu 1907 sampai dengan
Jadi ada sekitar 4 tahun.
Kemudian di restorasi kedua yaitu oleh pemerintah Indonesia.
Salah satunya melalui pemerintah Indonesia pada tahun 1973 sampai dengan 19.

Dengan mengumpulkan atau menyertakan bukti-bukti lengkap seperti foto, peta, gambar sebagai dokumen penting pastinya.
Nah, restorasi Candi Borobudur ini merupakan restorasi bangunan kuno pertama kali di dunia.
Yang kemudian setelah restorasi ini berhasil dilakukan, diikuti oleh Angkor Wat yang ada di Kamboja.
Kita bergeser masih di Jawa Tengah.
Ini ada candi.
Prambanan yang terletak di Klaten, Jawa Tengah.
Kadang-kadang bikin orang bingung sih sebenarnya ada di antara Jawa Tengah dan ada di Yogyakarta ya.
Ini juga ditetapkan sebagai salah satu warisan dunia UNESCO yang berada di tanah atau di Pulau Jawa.
Ini merupakan Candi Prambanan, candi tertinggi sekaligus candi terindah di dunia.
Dengan ketinggian mencapai, kalau tadi dibilang tertinggi,
Berapa sih sebenarnya ketinggiannya?
Nah, Candi Prambanan ini.
Dibangun pada abad ke-9.
Kalau misalnya Anda yang pernah berkunjung ke Candi Prambanan.
Kurang lebih mungkin strukturnya ini agak seperti kompleks ya.
Jadi ada beberapa kompleks.
Ada punya atau memiliki tiga candi utama.
Yaitu Candi Shiwa, Candi Brahma, kemudian ada Candi Wisnu, ditambah ada beberapa candi-candi lainnya.
Nah, kepopuleran dan juga keindahan Candi Prambanan yang akhirnya melahirkan beberapa festival kesenian.
Kalau misalnya Anda lihat ada Prambanan Jazz, kemudian Festival Kuliner Prambanan.
Dan juga mungkin yang salah satunya yang rutin diadakan setiap minggu atau kalau nggak salah setiap bulan adalah Sendratari Ramayana.
Itu cantik sekali.
Saya pernah lihat soalnya.
Kemudian masih di Jawa Tengah ada situs arkeologi purba yaitu Sangiran.
Nah, situs arkeologi Sangiran ini masuk dalam situs warisan dunia versi UNESCO ditetapkan pada tahun
Nah, ini di sini nih ya, para arkeolog kemudian menemukan beberapa fosil manusia purba.
Lalu kita akan bergeser di ujung barat Pulau Jawa.
Yang terletak di paling barat ujung Pulau Jawa ada Taman Nasional Ujung Kulon.
Yang ditetapkan sebagai situs warisan dunia oleh UNESCO atau versi UNESCO pada tahun 19.
Memiliki luas secara keseluruhan ada 1.206 km persegi.
Yang merupakan 443 km perseginya adalah merupakan wilayah lautan.
Nah, tidak hanya Taman Nasional Ujung Kulon ini.
Yang paling terkenal di sini memang adalah kenapa Taman Nasional ini dihuni atau menjadi hunian atau tempat tinggal.
Dari badak-badak, hewan atau satwa yang dilindungi.
Tapi selain badak, Anda juga bisa pelesiran, Anda juga bisa jalan-jalan.
Mengunjungi beberapa site atau beberapa lokasi wisata.
Ada Pulau Peucang, kemudian ada juga Pulau Handeuleum, ada juga Pulau Karangcopong, dan juga ada Krakatau.
Itu jadinya kita lihat 4 warisan atau situs warisan dunia versi UNESCO.
Yang kemudian menjadi salah satu.
Alasan mengapa Pulau Jawa ini dijadikan sebagai pulau terbaik di dunia.